Terima kasih, Bu ya.
Obat si bapak tadi berapa?
Dari Mbak Andin yang udah selingkuh.
Tapi apa sekarang kamu masih aja belum bisa move on kan?
Bahkan sampai hari ini.
Jadi lebih baik aku mati aja, sayang.
Biar kamu bisa balik lagi ngejar-ngejar Mbak Andin.
Percuma minta Elsa ngaku.
Aku harus cari cara lain untuk membuktikan.
Apa benar Rena adalah putri?

Semoga kerjaan kamu lancar ya hari ini.
Yaudah, Pa, kalau gitu aku pamit ya.
Ini sekalian mau langsung ke kantor.

papa juga mau pamit kok
Papa mau meeting dengan kolega Papa di Sentul.

kamu hati hati di jalan ya
Papa juga ya, hati-hati di jalan.
Eh, Jen, sebentar.
Papa baru ingat.
Kalau papa itu dapat voucher.
Dari partner papa yang baru buka restoran.

Kamu datang ya sama.

Iya, oke, Pak.
Kalau kalian mau datang.
Menggunakan voucher itu.
Thank you ya, Pak.
Dan Papa harap cepat tentukan tanggal kalian.
Papa udah gak sabar.
Iya, Papa juga.
Kamu udah ngobrol sama papa kamu?
Udah beres kan?
Malah tambah kacau semuanya.
Tadi tuh sebelum saya bisa jelasin apa-apa.
Kalau kamu berani macem macem sama saya.
Kalau kamu berani pura-pura cinta.

Itu gak akan ada ampun, Ren.
Kamu pasti dikasih pelajaran sama papa.
Iya, saya jadi nggak berani bilang yang sebenarnya sama Papa, Ren.
Saya takut kamu diapa-apain sama papa.
Jadi nanti malam.
Tadi papa kasih saya voucher buat candlelight dinner.
Dan papa bahkan udah bilang ke owner restorannya.
Kalau kita bakal datang.
Makasih ya buat makan siangnya.
Enggak, kita langsung pulang aja. Kerjaan saya juga udah selesai.
Tapi sebelum pulang ke apotek dulu ya, Mas.
Beli vitamin buat.
kamu mau kemana sayang
Aku masih ada urusan.
Elsa, Elsa.
Kamu ngapain sih?
Sah, jangan teriak-teriak di sini, gak enak sama tetangga.
Kalau kamu mau selesaiin masalah ini nanti tunggu Nino pulang, oke?
Tiap gue ngeliat pasti Elsa lagi berantem sama si Nino.
Percuma kemarin gue ngalah.
Ini inhalernya sama obat asmanya ya, Pak.
Ini harganya berapa ya, Pak?
Totalnya 255.000 ya, Pak.
Aduh, duit gua kurang lagi 20.000. Gimana ini?
Pak, maaf. Uang saya kurang 20.000. Sisa nanti, Pak ya.
Mohon maaf ya Pak, di sini nggak bisa.
Udah, Pak, bawa aja.
Bu, nggak usah, Bu. Biar nanti saya balik lagi ke sini.
Udah gak usah, obatnya dibawa aja.
Kan orang di rumah lagi sakit kan, pasti butuh obat.
Nanti takutnya kenapa-napa. Bawa aja, Pak.
Oh ya, kalau gitu terima kasih, Bu, ya.
Obat si bapak tadi berapa? Sama obat saya tadi saya masang vitamin.
Halo Nino, kamu mau ke mana, No? Ini ada apa lagi sih?
Ma, aku begitu bodoh dengan mudahnya percaya omongan Elsa.
Dulu Elsa pernah bilang sama aku, Ma, kalau golongan darahnya Reina itu O.
Dan dia bukan anaknya Andin.
Kalau Andin golongan darahnya itu AB, Ma.
Gak mungkin Andin melahirkan anak dengan golongan darah O.
Karena aku yakin banget ini semua udah masuk ke kebohongannya Elsa, Ma.
Makanya mama tuh dari kemarin kepikiran masalah itu. Berarti mama benar kan?
Aduh, no, entah kenapa ya.
Waktu kamu bilang kalau Nindi itu Rena.
Mama kok jadi yakin kalau Rena tuh anak kamu, no?
Ah, gini aja noh, coba kamu temuin Andin sama Al.
Kamu bicara baik baik sama mereka.
Terus kamu bilang ke mereka supaya Rena bisa tes DNA ulang ya.
Ya, kalau mereka merasa Roy itu papa kandungnya Rena.
Ya mereka nggak perlu takut kan, langsung tes aja. Oke, Noh?
Gawat, gue bener-bener mati kali ini.
Mama malah suruh Nino buat tes DNA Reina.
Gak ada buat obatnya?
Udah kok Mas, udah lengkap.
Uang saya kurang 20.000, sisa nanti, Pak, ya.
Udah, Pak, bawa aja.
Bu, nggak usah, Bu. Biar nanti saya balik lagi ke sini.
Udah gak usah, obatnya dibawa aja.
Kan orang di rumah lagi sakit kan, pasti butuh obat.
Kalau gitu terima kasih, Bu, ya.
Oh iya, tadi aku ketemu sama Pak Sumarno.
Terus dia beli obat buat anaknya yang sakit asma.
Tapi masalahnya uangnya nggak cukup, terus aku bayarin, gak apa-apa ya?
Eh iya, aku juga beli vitamin Mas buat kamu, Mas.
Biar kamu sehat lah.
Ya, kan kamu banyak meeting di luar.
Saya itu sehat obatnya cuma satu.
Lihat kamu sehat.
Gak apa, kamu gak gomelin aku, kan aku jadi malu.
Udah? Eh, Papa dari mana?
Tadi numpang ke WC sebentar, numpang pipis.
Maaf, saya mau nanya, apa ada waktu? Saya ingin ketemu.
Mau bicara apa lagi sih?
Bukannya kemarin istri saya sudah jelasin semuanya ya?
Lagian harus berapa kali saya bilang ke Anda?
Jangan pernah ganggu keluarga saya.
Kenapa nggak paham-paham sih?
Untuk kali ini saya butuh waktu untuk ketemu dengan Anda.
Saya janji setelah ini saya tidak akan mengganggu keluarga Anda lagi.
Jadi tolong, saya butuh waktu untuk ketemu dengan Anda.
tidak ada waktu
tidak ada waktu
tidak ada waktu
tidak ada waktu
tidak ada waktu
tidak ada waktu